Penjemputan paksa YouTuber asal Palembang Dr. Richard Lee yang diduga oleh polisi ini.
Berlangsung di kawasan Jalan Brigjen Hasan Kasim, Komplek Investama Perumnas Kenten,
Kecamatan Sakokenten, Palembang, sekitar pukul 11.30 siang.
Sempat terjadi kisruh karena pihak keluarga menolak penjemputan paksa.
Ayah Richard yang mengenakan kaos kuning berusaha menahan mobil agar tidak berjalan.
Kendati demikian, upaya keluarga agar Richard Lee tidak dibawa berujung sia-sia.
Istri Richard Lee, Reni Effendi, tak henti-hentinya menangis usai suaminya ditangkap.
Ia tampak syok dengan kejadian ini.
Menurutnya, saat suaminya ditangkap, petugas mengaku akan membawanya ke Polda Metro Jaya. Yang mengatakan bahwa Polri hari ini
Untuk memeriksa kesehatan Richard yang mengalami sakit pinggang.
Namun pernyataan orang yang mengaku aparat itu.
Tak sesuai dengan kenyataan.
Bahkan saat ini Reni mengaku kehilangan kontak dengan suaminya.
Katanya dokter Richardnya mau dibawa Polda.
Dokter Richardnya mau dibawa ke Polda Sumsel.
Terus dicek kesehatannya.
Karena kan kita ngeluh kalau Dokter Richard sakit pinggangnya.
Kalau misalnya dibawa ke jalan darat ke Jakarta.
Tapi ternyata tidak sesuai seperti yang dibilang.
Kuasa hukum Richard Lee membenarkan penjemputan paksa kliennya itu adalah buntut.
Dari laporan yang dilayangkan artis.
Kartika Putri pada pihak berwajib.
Namun ia menilai tindakan penjemputan paksa kliennya sudah melanggar hukum.
Ia juga mempertanyakan status Richard Lee yang langsung ditetapkan sebagai tersangka.
Ia juga menyebut beberapa waktu lalu kliennya juga sudah melaporkan Kartika Putri ke Polda Sumsel.
Apa salahnya menunggu saya?
Dianggap dia melakukan kejahatan atau melanggar apa yang sudah disita.
Oleh kepolisian, panggillah dia baik-baik.
Kenapa dipaksa ditangkap? Emang ke mana dia?
Tapi kalau dia tadi menghina kepala negara, menghina simbol negara.
Terorisme berbahaya bagi negara, silakan.
Youtuber asal Palembang Dr. Richard Lee tersandung masalah hukum.
Usai dilaporkan artis Kartika Putri atas dugaan pencemaran nama baik.
Perseteruan itu berawal dari sang dokter.
Membuat review produk kecantikan yang diklaim berbahaya di lini media sosial.
Tak terima dengan konten itu, Kartika Putri yang di-endorse salah satu produk kecantikan yang direview.
Sempat mengirimkan dua kali somasi kepada Richard.
Meski tak merasa bersalah, Richard Lee meminta maaf dan menganggap masalah antara mereka sudah selesai.
Namun ternyata Kartika Putri membawa masalah itu ke jalur hukum.
Dan Richard sempat menyambangi Polda Metro Jaya untuk memenuhi panggilan.
Hingga saat ini belum ada keterangan resmi dari pihak kepolisian terkait penangkapan secara paksa Richard Lee ini.
Hanifah Irandi, Palembang, Sumatera Selatan.